Terjadi erupsi Gunung Api Ile Lewotolok pagi tadi pada pukul.
Erupsi Gunung Api Ile Lewotolok pagi tadi pada pukul 05.26 WITA.
Dengan tinggi kolom abu teramati kurang lebih 500 meter di atas puncak.
Kolom abu teramati berwarna kelabu dengan intensitas sedang.
Condong ke arah barat daya dan barat laut.
Erupsi ini terekam di seismograf dengan amplitudo maksimum 17,4 mm.
Dan durasi gempa 1 menit 20.